Dengan pengecualian atau WDP, kini syaratnya diubah menjadi wajar tanpa pengecualian.
Selamat malam. Halo. Mbak Tiffany.
Ya berarti alternatifnya harus dibantu oleh asuransi yang memberikan klaim gitu, Mas.
Kita buat pit stop di situ ya Bu Fitri ya. Pit stop, toilet di depan itu yang luas depannya.
Gila, pagi-pagi udah 4.30 bangun gitu kan.
Jadi ketika saya nginjak ini tuh sudah base-nya nih.
Dan tentunya ini menjadi kebanggaan kita agar memang ini bisa diinginkan oleh pemain kita.